Toko kosmetik di Jalan Sandratek, Kelurahan Rempoa, Kecamatan Ciputat.
Timur Kota Tangerang Selatan inilah Imam Maskur, pemuda 25 tahun asal
Aceh dibawa paksa oleh sekelompok orang tak dikenal yang diduga anggota Paspampres.
Paspampres pada 12 Agustus lalu. Dua pria yang mirip dengan anggota TNI tiba-tiba datang.
Kondisi tangan terborgol dibawa.
Minibus yang di dalamnya terdapat beberapa pelaku lainnya. Itu kan karena awalnya memang dia bilang mau buka usaha kosmetik. Nah, ternyata lama-lama kemudian ada selentingan bahwa dia tuh menjual narkoba. Obat ilegal mungkin, Pak ya? Ya. Nah, kemudian dia ada beberapa minggu kemarin ya ada
Yang ngabarin bahwa yang jual kosmetik itu ditangkap.
Sementara itu, suasana berkabung masih kental terasa.
Di rumah korban di Desa Mon Kelayu pada Senin malam.
Fauziah, ibu korban, mengaku sangat terpukul.

Fauzia pun menceritakan kronologi kejadian yang menimpa anaknya itu.
Ketika itu Imam sempat menelepon keluarganya memberitahukan.
Ia sedang dalam sekapan penculik.
Imam meminta keluarga untuk segera mengirimkan uang 50 juta rupiah.
Agar tidak disiksa lagi.
Hingga akhirnya pada Rabu 23 Agustus,
Fauzia mendapatkan kabar anaknya telah.
Ditemukan dalam keadaan tak bernyawa.
Di Kabupaten Karawang, Provinsi Jawa Barat.
Jenazah Imam tergeletak di dalam sebuah kali.
Sedang hancur perasaan seorang ibu tengok anak disiksa.
Tegakkan keadilan yang seadil-adilnya. Yang.
Dari keluarga nggak ada maaf.
Fauzia berharap agar kasus tewasnya Imam diusut tuntas.
Dan pelaku dihukum dengan hukuman yang setimpal.
Tim Liputan CNN.
Indonesia.